Rio Haryanto juga bertemu dengan Wakil Presiden Jusuf Kalla di Istana Wakil Presiden.
Pertemuan yang berlangsung tertutup hari ini membahas persiapan dan dukungan pemerintah.
Menjelang laga perdana Rio di ajang Formula 1 20 Maret 2016 mendatang. And.
Jangan lupa kita sudah terima kasih Pertamina telah sejak awal, sejak berapa tahun tuh?
6 tahun mensponsori, tapi karena ini lebih tinggi lagi masih dibutuhkan.
Karena itu tentu kita harapkan dari perusahaan-perusahaan, apakah BUMN atau swasta.
Nanti saya akan telepon beberapa hubungi untuk mensupport lebih lanjut lah.
Karena kita masih ada waktu kira-kira 2 bulan untuk apa itu, saya yakin itu bisa dicapai.